Ada satu cara untuk mengetahui kalau kamu tuh bohong atau enggak.
Aku akan beli test pack.
Jadi, kamu mau bohong atau jujur sama aku?
Kalau kamu ngelakuin hal itu lagi, saya nggak segan-segan akan bikin perhitungan sama kamu.
tidak aku mau bohong
Kayak Mak Lampir.
Walaupun aku nggak tinggal bareng tante.
Tapi aku seneng banget bisa ketemu tante di hotel ini.
Aku mau sering-sering ah ikut sama papa.
Biar ketemu sama tante terus, boleh kan?
Tapi tante kan di hotel ini itu kerja ya.
Jadi nggak bisa kalau tante harus nemenin kamu terus-terusan untuk main.
Tapi kan aku bisa nunggu tante sampai tante istirahat.
Terus nanti aku bisa main bareng tante, makan bareng tante kayak tadi.
Kalau itu tante setuju.
Belum datang ya?
Nah, itu Papa Raka tuh.
Udah siap kita berangkat?
Tante mau tanya.
Aura ngajakin tante pergi itu disuruh sama seseorang.
Disuruh sama orang.
Enggak ada yang nyuruh Aura, ya kan?
Gak ada yang nyuruh Aura, masa kamu gak percaya sih?
tante aku mau pergi ke rumah
Aku ngajak tante makan itu karena kemauan aku sendiri.
Ya udah kalau gitu.
Oke, kita berangkat sekarang.
Keterlaluan itu anak.
Dia coba deketin Raka sama Naya.
Aku mau nanya sesuatu sama kamu.
Tentang.
Satu cara untuk mengetahui.
Kalau kamu tuh bohong atau enggak.
Aku akan beli tes.
aku akan belikan tes p
Atau jujur sama aku?
Aku mau jujur sama kamu.
Aku memang gak hamil.
Supaya aku gak kehilangan kamu, Mas.
Aku gak mau.
Kalau aku sampai kehilangan suami aku.
Tolong kasih aku kesempatan ya.
Kasih aku kesempatan.
Untuk aku bisa perbaiki semuanya.
Aku akan berusaha, Mas.
Aku akan berusaha.
Dan kasih kamu keturunan.
Sekarang kamu siap-siap.
Kita akan ke panti.
Susah banget sih bikin dia percaya.
Makanannya enak semua.
Pak, mau nasinya dong.
Boleh, Papa ambilin ya.
Oke, tambah lagi ya.
Udah gak usah, Pa.
Tante Naya juga belum tuh.
Papa juga suka lauk yang itu.
Ya kan, Pak?
Iya, itu emang.
Lauk kesukaan papa tuh.
Kita berdoa dulu yuk.
Ya Allah, terima kasih atas rezeki yang udah Engkau berikan hari ini.
Aku senang banget bisa punya papa yang baik banget.
Kalau diizinin juga, aku pengen punya mama.
Kalau bisa mamanya yang kayak Tante Naya.